Ini suaminya Elsa.
Neneng tuh mau operasi plastik di Korea.
Terus nanti kalau misalkan Neneng jadi tambah cantik.
Kita nggak kemusuhan kan?
Kan soalnya walaupun Neneng cantik.
Neneng mukanya berubah.
Tapi kan hatinya tetap Neneng.
Ya udah yuk, sekarang kita.
Kenalin temen-temennya aku.
Ih Jessy, kan Neneng udah kenal.
Ya, Om, ya. Hai, Om.
Papa gak lupa kan sama pesanan aku?
Ini yang buat temen-temen kamu kan?
Aku ketemu sama suami kamu ya.
Aku mau ke kamar dulu sama.
Kamu jemput aku juga, sayang.
Kamu tuh kemarin kenapa sih langsung pergi?
Kelamaan ya beres-beresnya ya.
Kamu gak salah apa-apa.
Makasih ya udah mau ikut jemput aku.
Keluarga suami Elsa. Kenalin, Neneng.
Om, Tante, Neneng tuh seneng banget ada Elsa di sini.
Jadinya Neneng punya teman sama-sama selebriti.
Ini suaminya Elsa.
Ganteng, gagah, laki.
Pantesan Elsa gak bisa berpaling ke lain hati.
Padahal kemarin ada opa-opa dari Korea.
Jangan ngaco deh.
Itu temennya Song Heok.
Perempuan ini pasti ODGJ juga seperti Elsa.
Tante, punya nggak satu lagi yang kayak gini?
Cuma ada satu, Neneng.
Ya, usahain dong, Tante.
Ini dulu, nggak apa-apa.
Ya, buat Neneng.
Neneng juga mau tahu begini.
Neng, kita ke taman dulu yuk.
Biar Elsa sama keluarganya dulu.
Di taman fans kamu udah pada nungguin loh.
Kamu kan mau konser.
Ya ampun, udah jam segini.
Ya aduh, Neneng hampir lupa kan jadwal konsernya.
Elsa, maaf banget ya.
Neneng kan harus profesional.
Konser Neneng harus tetap berjalan.
Om, Tante, nanti kapan-kapan datang ya ke konsernya Neneng.
Suami Elsa yang handsome.
Neneng konser dulu.
Neneng pamit undur diri.
Aku udah gak sabar pengen pulang ke rumah.
Aku kangen banget.
Kita udah lama loh gak ngobrol.
Ya kan, cerita-cerita.
Kamu baik-baik aja kan di sini?
Kita ke sini bukan mau jemput kamu, sayang.
Kamu masih harus di sini, Sa.
Kenapa?
Aku maunya pulang aja, Ma.
Besok aku itu lahiran.
Aku besok lahiran.
Aku juga nggak mau lahirannya normal.
Terus aku maunya saya.

aku mau pulang aja
Terus aku nggak mau di sini.
Soalnya kalau di sini tuh rumah sakitnya jauh.
Jadi aku mau di rumah aja.
Besok kamu belum lahiran, sayang.
Perut kamu kan masih kecil.
Nanti kalau perut kamu udah besar.
Baru kamu lahir.
Ya.
Jadi bukan besok ya?
Belum besok.
Tapi kan aku nggak sakit, Ma.
Aku nggak mau di sini.
Aku nyamannya pulang ke rumah.
Tinggal di rumah sama mama, sama papa, sama Nino.
Gak mau di sini.
Kalau kamu nurut.
Keluar dari sini.
Yang penting kamu mau nurutin.
Nurut ya, Ma.
Biar aku bisa cepat keluar dari sini ya.
Kalau kamu nurut dan kamu pulang nanti.
Mama, Papa sama Nino jemput kamu ke sini ya.
Yaudah aku di sini ya sayang ya.
Nanti kalau kamu di luar.
Kamu jangan tergoda ya sama cewek.
aku juga disini
Aku juga di sini nggak selingkuh.
Gak akan pernah selingkuh.
Kesukaannya anak papa.
Jauh-jauh cuman buat kamu. Sini, Pak. Masih suka ya? Suka.
Yang ini aja di atas.
Jess yang suapin Papa, bukan Papa yang suapin Jess.
Enggak, enggak.
Gantian kamu sekarang. Iya.
Suka banget sama ini ya, favorit dari dulu ya.
Coba. Tapi Papa nggak lupa kan?
Sama pesanan Jess yang dari rumah.